Pergelaran adi busana atau couture bertajuk Absolutex ini menampilkan karya apik desainer tanah air Tex Saverio.
Tex adalah perancang muda Indonesia berbakat dan memiliki visi kuat dalam dunia fashion.
Inilah kesempatan pertama Tex mengadakan fashion show tunggal di Indonesia.
Sekitar 30-an baju yang ditampilkan semua dibuat dengan tangan atau handmade.
Begitupun dengan payet, kristal, serta aksesoris.
Rancangan teks Saverio yang dipertunjukkan dalam pagelaran ini terinspirasi dari falsafah seorang pahlawan sekaligus tokoh pendidikan Ki Hajar Dewantara.
Bila seseorang diteladani, pasti mendekati kesempurnaan, memiliki karakter yang murni dan semangat berapi-api.
Jadi benar-benar apa ya, buat saya sesuatu yang spesial, apalagi udah sekian lama saya bisa dikatakan vakum dari couture.
Ya, persiapannya itu tadi sedikit udah diceritakan, ada sekitar setahun lebih sih gitu.
Emang karena namanya couture itu kan pengerjaannya itu emang harus benar-benar kebanyakan handmade segala macam.
Jadi kita harus benar-benar semuanya diperhatikan banget sampai ke detail-detailnya gitu.
Ya, karya Tex Saverio sudah tak diragukan lagi.
Beberapa koleksinya sudah dipakai oleh kalangan selebritis dunia seperti misalnya ada Jennifer Lawrence,
Lady Gaga dan juga Kim Kardashian.
Bahkan beberapa koleksi dari Tex Saverio juga pernah muncul dalam film Hollywood The Hunger Games.
Oleh media asing, Tex Saverio bahkan dijuluki oleh Alexander McQueen of Indonesia.
Arman Helmi, Jakarta.